Keputusan tersebut tentu memberikan dampak terhadap kota-kota penyangga Jakarta karena banyak warga di kota satelit yang beraktivitas di ibu kota.
Bagaimana daerah penyangga menyelaraskan PSBB transisi di ibu kota, seperti apa kebijakan yang akan diambil.
Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan Wali Kota Depok, Pak Muhammad Idris. Selamat malam, Pak Idris. Assalamualaikum.
Selamat malam, Bang Reinhard. Waalaikumsalam. Apa kabar, Pak? Sehat? Alhamdulillah sehat. Baik. Seperti Bang Reinhard.
Alhamdulillah, terima kasih banyak. Pak Idris, kita bicara soal PSBB di ibu kota dan juga konsep new normal yang mungkin akan diterapkan juga di Kota Depok ya.
Tentu kan akan banyak juga berdampak.
Terhadap warga di Kota Depok yang banyak beraktivitas di ibu kota. Seperti apa di Depok, Pak, menyesuaikan atau menyelaraskan dengan PSBB transisi di ibu kota?
Ya, sejak awal alhamdulillah memang kolaborasi dan koordinasi kota, kabupaten kota Jabodetabek ini berjalan dengan baik.
Sehingga ketentuan-ketentuannya dapat diharmonisasi dan tidak bertentangan sama sekali. Mungkin perbedaan.
Kalau di Jakarta ada istilah PSBB transisi, di Kota Depok kita sudah mengeluarkan peraturan wali kota tentang PSBB secara proporsional sesuai level kewaspadaan sebagai persiapan pelaksanaan AKB.
AKB ini istilah di Provinsi Jawa Barat, adaptasi kebiasaan baru atau dikenal dengan new normal.
Ini konsepnya apakah akan sama Pak dengan yang ada di ibu kota?
Misalnya katakanlah ada PSBL begitu, apakah akan sama atau seperti apa konsep yang dibuat di Kota Depok sendiri?
Iya, karena ini proporsional tentunya kalau di Depok basisnya ala RW.
Sebenarnya nggak beda dengan DKI.
DKI juga berbasis RW, cuma namanya saja.
Kita punya nama PSKS, Pembatasan Sosial Kampung Siaga yang berbasis RW.
Jadi di kita ada sekitar 24 atau 25 RW yang memang tidak masih kita berlakukan.
Seperti yang sebelumnya.
Karena memang ada dua kasus di RW tersebut, kasus konfirmasi positif.
Yang memang masih terus kita berlakukan stay at home.
Dan berbagai protokol ketentuan-ketentuan PSBB sebagaimana sebelumnya.
Misalnya kalau di tempat lain kita sudah bisa selenggarakan beribadah di rumah ibadah masing-masing.
Tetapi di RW RW yang 25 RW ini belum.
Dapat dilakukan penyelenggaraan ibadah di rumah ibadah.
Oke, baik Pak Wali Kota.
Nantinya di Jakarta ya, termasuk juga untuk komuter lain begitu yang juga digunakan oleh warga Depok banyak.
Nah, apa imbauan dari pemerintah Kota Depok, Pak, soal itu?
Apakah kemudian akan juga membatasi warga?
Atau juga ikut mengecek nanti di sejumlah stasiun.
Stasiun yang ada di Kota Depok atau seperti apa?
Ya, itu sudah kita laksanakan, bahkan sebelum PSBB sudah kita laksanakan.
Ketika masa PSBB 3 kali juga demikian.
Jadi pembatasan di transportasi juga kita lakukan sebagaimana yang dilakukan oleh DKI.
Mana untuk di kereta di komuter ini. Itu.
Kita kontrol terus pada setiap stasiun.
Oke, jadi sebetulnya ketika kemudian Jakarta memperpanjang PSBB dengan sejumlah penyesuaian,
Tidak lagi kaget begitu ya Pak Wali Kota, karena memang sudah juga sebetulnya menerapkan.
Dan juga sudah menyesuaikan juga sejak awal ketika PSBB ini masih berlangsung atau seperti apa?
Oh iya, jadi sejak awal memang sudah kita sesuaikan.
Ya tadi Jabodetabek, tadi ketentuan transportasi, ketentuan bahkan.
Ketentuan pembukaan mal.
Pembukaan mal yang kami dengar, yang kita sudah koordinasikan bahwa di kota di DKI itu pada tanggal 15 Juni baru dibuka.
Nah, di Kota Depok ini 16 Juni baru kita buka.
Jadi untuk besok ini hanya untuk pembukaan pelaksanaan ibadah di masjid kalau umat-umat Islam karena besok Jumatan.
Untuk Kristiani misalnya kebaktian di hari Minggu ini sudah dimulai.
Tetapi untuk kegiatan-kegiatan ekonomi ini baru.
Kita buka pada pekan depan.
Pekan depannya lagi baru mal-mal dan pekannya setelah 2 pekan setelah mal dibuka.
Itu baru tempat-tempat wisata yang memang bisa kita kondisikan.
Dan mudah-mudahan ini akan trennya akan turun terus.
Ya, untuk jika reproduksi efektif di Kota Depok tetap di bawah 1.
Oke, jadi besok penegasan kembali Pak Wali Kota.
Besok untuk di Kota
Depok sudah dibuka untuk kegiatan sholat Jumat dan di hari Minggu juga untuk umat Kristiani sudah bisa beribadah di gereja begitu, Pak Wali Kota?
Dengan ketentuan pertama, wilayah-wilayah yang masih RW, yang masih zona merah, itu belum diperkenankan.
Karena penyelenggaraan ibadah di rumah ibadah pun ini atas izin camat setempat.
Dengan pedoman yang sudah kita lakukan.
Dan juga dengan syarat-syarat yang sudah kita buat.
Penyelenggaraan sholat Jumat ataupun kebaktian ataupun ibadah-ibadah yang lain hanya untuk warga setempat.
Artinya tidak bisa warga Jakarta misalnya yang terdaftar di gereja di Depok, ya sementara ini tidak bisa melakukan kebaktian di kota Depok.
Tetapi kita anjurkan untuk tetap di Jakarta.
Demikian juga sholat Jumat.
Tidak bisa lintas kecamatan.
Dan ini memang harus atas kontrol kerjasama.
Lurah, Camat, Babinsa, Kaptipmas, dan seluruh stakeholder yang ada di Kota Depok.
Pak Idris, bagaimana pengawasannya dan memastikan bahwa tidak ada yang lintas kota untuk beribadah katakanlah.
Karena kan tentu ada banyak sekali masjid ataupun musola yang ada di Kota Depok ya.
Pak, ini bagaimana di lapangan praktiknya?
Kalau masjid-masjid warga setempat, ya saya yakin kalau di setiap kelurahan itu yang 25 RW.
Itu ada 19.
Itu satu kelurahan hanya 2 RW.
Yang tidak boleh.
Itu dipantau secara ketat.
Yang selebihnya ini kita memang dibantu ketat oleh pertama oleh DKM itu sendiri yang memang sudah mengenal warganya.
Yang kedua RT dan RW-nya.
Yang sudah mengenai RW-nya.
Ketika ada orang yang kurang dikenal, ya itu akan diukur suhunya, akan ditanya dari mana.
Jadi perangkat-perangkat di.
Masyarakatlah yang kemudian dimaksimalkan untuk bisa melakukan pengawasan dan lain sebagainya.
Baik, Pak Idris.
Dalam masa PSBB yang sebelumnya, pintu-pintu masuk ke wilayah perbatasan begitu dijaga ketat ya.
Ada pengecekan, ada checkpoint.
Nah, ini di masa transisi ini.
Di ibu kota masa transisi.
Di Depok juga tadi punya istilah sendiri. Apa
Apakah itu masih akan berlangsung, Pak? Masih
Masih berlaku pengecekan checkpoint tadi.
Atau sudah ya sudah dibebaskan saja karena memang pada akhirnya.
Sudah di Jakarta sendiri sudah boleh untuk ada satu mobil, tapi kemudian hanya satu keluarga saja.
Itu bagaimana teknis di lapangan ya Pak?
Ya, teknisi lapangan untuk pengecekan di checkpoint.
Untuk warga-warga di luar Depok itu tetap berlaku.
Kita punya 13 checkpoint.
Itu tetap berlaku, tetap berjalan.
Ini sampai pada waktunya.
Yaitu kita tetapkan sampai tanggal
Yang kita minta izin ke mana?
Pak Wali Kota, tadi Anda katakan kegiatan perekonomian termasuk katakanlah pembukaan mal dan juga restoran akan dilakukan pada tanggal 16 Juni ya?
Kalau untuk restoran, mohon maaf ini.
Kalau untuk restoran itu akan kita buka pekan ini.
Oke, pekan ini.
Tetapi dengan protokol kesehatan tentunya dan sudah kita persiapkan semuanya.
Untuk pekan depan.
Itu pertimbangannya apa?
Pak Idris boleh dibuka pekan depan dan juga mal boleh dibuka juga.
Apa yang menjadi pertimbangannya dan protokol kesehatan apa yang nanti akan diberlakukan di sana?
Yang jadi pertimbangan kita pertama untuk memudahkan pengawasan kita.
Misalnya pengawasan konsentrasi saat ini.
Misalnya pengawasan kita terhadap rumah-rumah ibadah.
Kalau besok sholat Jumat, Minggu berarti kebaktian.
Akan memudahkan kita.
Ada rumah-rumah makan.
Rumah makan kita juga sudah berkolaborasi dengan asosiasi perkumpulan rumah-rumah makan yang ada di Kota Depok.
Ini mereka juga memudahkan pengawasan kita.
Yang dilakukan oleh lurah, oleh Babinsa, Kamtibmas.
Nah, minggu depan konsentrasi kita akan berlari kepada dengan terbiasa mereka sepekan sudah terbiasa dengan disiplin ketentuan protokol ini.
Harapan kita ya mereka tidak lagi melakukan pelanggaran.
Karena memang ada dalam tanda petik.
Sanksi-sanksi administrasi akan diberlakukan.
Sanksi moral misalnya.
Jangan sampai saya katakan, kita katakan.
Jangan sampai nanti akan timbul penularan klaster masjid.
Jangan sampai ada penularan klaster gereja.
Kita nggak mau itu.
Itu barangkali yang selalu kita tanamkan kepada mereka. Kalau
Kalau pertimbangan mal ya, kalau memang kita buka duluan, pertimbangan kita ini akan membuat kekacauan.
Misalnya Depok buka duluan.
DKI belum buka.
Banyak sekali menengah ke atas itu mereka berbelanjanya di mal-mal Kota Depok yang berbatasan dengan Jakarta.
Cibubur misalnya, atau Margonda dan sebagainya.
Sehingga kita samakan dengan Jakarta.
Di mal. Penghitungannya yaitu setiap 4 meter persegi itu untuk satu orang.
Rasionya seperti itu.
Dan itu ke beberapa mall lah.
Tadi saya kontrol, mereka ada yang sudah mempunyai alat kontrol penghitung pengunjung yang masuk ke mal.
Dan ketika mereka keluar secara manual, sebagian secara otomatis sudah bisa dihitung dari sisi pengunjungnya. Baik.
Baik, Pak Wali Kota, sampai kapan kemudian target dari pemerintah Kota Depok
Dengan pembatasan dan juga penyesuaian ini, PSBB ini karena akan dibuka lagi tapi dengan jumlah yang sangat terbatas sampai kapan?
Kalau di Jakarta kan dikatakan belum tahu sampai tanggal berapa, melihat bagaimana nanti mungkin kurva dan juga perkembangannya.
Apakah itu juga sama terjadi di Kota Depok, Pak?
Ya, kita tentunya menggunakan penghitungan-penghitungan yang sudah diberlakukan, diarahkan dari pemerintah.
Ya seperti masalah RT, masalah RR0, RT.
Ini harus di bawah 1 dan ini masa inkubasinya itu 14 hari.
Ya, misalnya RT kita di Kota Depok ini pada tanggal 2 Juni ini di bawah 1, yaitu 0,.
Nah, hari ini turun 0,5. Nah, ini harus hitung sampai 14 hari.
Kalau 14 hari ini apa namanya bagus, stabil, berarti insya Allah ini bisa dijadikan standar.
Untuk kita berlakukan.
New.
Normal lebih luas lagi.
Tetapi tetap sampai akhir tahun yang namanya etika, PHBS dan juga Germas, Gerakan Masyarakat Sehat, ya.
Itu tetap kita berlakukan.
Seperti pemakai masker dan cuci tangan pakai sabun.
Ini akan menjadi sebuah kebiasaan-kebiasaan baru dan ini tidak terbatas.
Menjadi sebuah kebiasaan yang harus dilakukan oleh masyarakat.
Oke, baik, mudah-mudahan semua kebijakannya ini bisa maksimal dan memberikan efek yang positif.
Idris, dan juga pengawasannya juga diharapkan bisa lebih ketat agar masyarakat juga bisa lebih disiplin.
Terima kasih banyak Pak Muhammad Idris, Wali Kota Depok, sudah berbagi bersama dengan kami pada malam hari ini. Sama-sama.